Belasan bacalek ini mengundurkan diri dari pencalonan setelah 17 parpol mengajukan pencermatan daftar calon tetap atau DCT.
Dari 14 bacalek yang mundur tersebut, 12 di antaranya digantikan oleh bacalek baru yang diajukan partai pengusungnya.
Sedangkan dua orang bacalek lain dibiarkan tanpa pengganti.
Orang bacaleg yang mundur ini berasal dari PBB 1 orang, Perindo 2 orang, P3 2 orang, PAN 3 orang, Nasdem 2 orang, Partai Golkar 2 orang, PKS 1 orang, dan PKB 1 orang.
Khusus Perindo, dua bacalek yang mundur tetap dibiarkan kosong.
Dengan mundurnya 14 orang itu, maka bakal caleg yang akan berebut 50 kursi DPRD menjadi 569 orang.
padahal sebelumnya bacaleknya diberikan ke pprd
Caleg yang ditetapkan KPU dalam DCS sebanyak 571 orang.
Ada beberapa alasan mundurnya para bacaleg tersebut.
Ketua KPU Brebes Riza Pahlevi menyebut keterangan dari parpol pengusung menyatakan.
Mereka mundur karena alasan pribadi sampai alasan untuk persiapan mendaftar ASN.
Jadi berdasarkan unggahan partai politik di Silon yang barusan kemarin dilakukan.
Itu ada 14 bacaleg yang mengundurkan diri.
Dari 14 itu ada 12 yang diganti, sedangkan dua bacaleg itu dibiarkan kosong oleh partai yang bersangkutan. Berapa partai?
Jadi ada beberapa partai yang mengajukan penggantian ya tadi.
Sementara satu partai yang dibiarkan kosong.
KPU akan melakukan verifikasi administrasi kembali terkait masuknya bacalek baru.
Selanjutnya, bacaleg yang memenuhi syarat akan.
Ditetapkan menjadi DCT.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.